Kementerian ESDM telah menerbitkan Permen ESDM nomor 11 tahun 2022.
Tentang penyediaan alat memasak berbasis listrik AML bagi rumah tangga.
Serta petunjuk teknis penyediaannya.
Rencananya tahun 2023 akan dibagikan 500 ribu unit rice cooker di seluruh Indonesia.
Dirjen Ketenagalistrikan Jisman P. Hutajulu mengatakan.
Program ini bertujuan mengurangi impor LPG yang digunakan untuk memasak.
Meningkatkan konsumsi listrik per kapita.
Serta mendukung teknologi memasak yang lebih bersih.
Pembagian rice cooker berpotensi meningkatkan konsumsi listrik sekitar 140 gigawatt hour.
Setara dengan kapasitas pembangkitan 20 MW.
Program ini juga berpotensi menghemat LPG sekitar 29 juta kilo.
Atau setara 9,7 juta tabung 3 kg.
Yang berhak menerima program ini adalah rumah tangga pelanggan PLN.
Berdaya 450 volt ampere sampai 1300 volt ampere.
Yang berdomisili di daerah tersedia listrik 24 jam menyala.
Dan yang paling penting adalah rumah tangga tersebut tidak memiliki alat pemasak listrik.
Warga Kelurahan Manggarai, Kecamatan Tebet, Jakarta Selatan ini.
Menyambut baik program pembagian rice cooker gratis.
Senang aja gitu.
Sangat ngebantu lah orang-orang kecil gitu.
Yang belum punya apa namanya?
Magicom gitu ya.
Sangat ngebantu banget.
Program untuk peralihan energi bersih dan terjangkau ini.
Pada penerima sebelum rice cooker didistribusikan.
Juga ada efisiensi di sini.
Ini perlu dicatat juga kalau dari pemakaian gas ke listrik itu.
Khusus untuk kalau kita bandingin yang memasak nasi aja.
Itu ada efisiensi dari segi penggunaan energinya. Jadi.
Jadi yang terdisplace dari segi LPG mungkin.
Secara ekivalen akan jauh lebih banyak dibandingkan dengan listrik yang dinaikkan gitu.
Tapi kalau overall akan berubah signifikan.
Nggak sih baurannya LPG listrik? Ya nggak juga gitu.
IESR menyatakan program ini sebaiknya tidak hanya bertujuan.
Mengalihkan perilaku dari penggunaan energi gas ke listrik.
Tetapi juga ladang edukasi tentang manfaat mengurangi polusi dan emisi.